Bisa ke rumah sekarang nggak, A?
Aku mau ada hal penting yang mau aku sampaikan.
Tapi ini aku udah mau pulang ke rumah.
Ya sebentar aja, ah, penting banget.
Pokoknya aku tunggu di rumah ya.
Si Raya ada apaan ya?
Kok kayaknya penting banget sih.
Kok gue ngerasa ada yang ngikutin gue ya?
Gak mungkin sih gue.
Ada seseorang yang ngikutin.
Serem banget tuh orang.
Apa dia mau maling?
Apa dia mau ngerampok?
Tuh orang kok masih ngikutin gue sih?
Serem banget gue.
Ini kayaknya rumahnya.
Kamu teh udah malam gini baru sampai. Lama pisan. Tahu nggak? Dari tadi saya teh nungguin kamu. Iya, Tante Yuni.
Tadi ada orang yang Ah, udah, kamu tuh gak usah banyak omong. Sekarang kamu cepat masuk.
Tahu nggak? Itu gosokan udah 3 gunung. Rumah juga udah pada.
Kamu tuh harus ngepel, nyapu. Cucian udah setumpuk.
Di belakang. Sok ayo cepet masuk ayo. Tunggu, maksud tante? Eh, kamu itu kan pembantu yang lagi mau kerja di sini kan? Oh, bukan. Bukan. Aku.
Adriana, Adriana, Adriana, tante temannya mama kan, Bu Ana, Bu Ana. Iya, aku dari Jakarta, tapi.
Mamaku udah nelfon tante kan, tante Yuni kan?
Bukan. Kalau saya tuh lagi nunggu pembantu yang mau kerja di sini. Berarti kamu salah alamat. Ya udah.
Kalau kamu bukan pembantu yang mau kerja di sini, ya udah silakan pergi aja. Ya, silakan. Saya.
Rumah saya ini nggak boleh ada kedatangan orang asing. Udah malam, cepat pergi.
Aduh, gelap banget.
Gue tahu orang tadi itu masih nungguin gue atau enggak?
Resiko gede banget di luar sana.
Bu, Tante, Oma, Ibu, Tante, Oma.
Ada apa lagi sih?
Itu saya memang pembantu yang ibu cari, ibu tunggu-tunggu.
Cuma tadi saya lagi acting aja.
Biasa, saya itu pengen jadi artis terkenal.
Saya emang suka acting, jadi tadi lagi acting.
Saya memang pemain sinetron, tapi yang cuma lewat-lewat itu.
Apa sih namanya, figuran gitu.
Pengen jadi artis.
Biasa pembantu cita-citanya ketinggian.
Dasar pembantu yang suka sinetron ini mah.
Ya udah sekarang kamu masuk, langsung kamu rendam eta cucian.
Ya, karena kan udah segunung.
Habis itu kamu bikin nasi goreng buat saya.
Lapar gara-gara nunggu kamu seharian.
Nanti kamu teh tidur di sini.
Kamu teh harus bangun sebelum subuh.
Langsung kamu kerjakan itu.
Gosokan, terus nyuci dulu. Ya.
Setelah itu baru deh kamu siap-siap yang lain.
Aduh, banyak deh kerjaannya di sini.
Cepet deh istirahat aja dulu saya.
Tuh ibu gak ada napasnya ya?
Hah, terpaksa deh.
Gue harus jadi babu untuk sementara ini.
Kalau gue di luar masih gak aman juga.
Lagian kenapa ya kok bisa jadi salah alamat gini sih?
Mama gimana sih ah?
Loh, kok mati sih?
Nasib gue gini-gini amat sih.
Kamarnya bau banget lagi.
Ini beneran gue kudu cuci piring?
Gak pernah gue cuci piring.
Sekarang gue harus cuci piring.
Ini sabunnya.
Kok gue jadi mellow begini ya?
Ini kalau Surti lihat.
Gue lagi kayak begini.
Makanya jangan suka ngerjain Surti.
Surti si milik Kitty.
Adriana teleponnya pakai mati segala lagi nih anak.
The number we have reached is not in Kenapa sih teleponnya pakai mati, Adriana?
Aduh, Adriana di mana ya?
Mana tadi Yuni bilang.
Adriana belum nyampe lagi di Sukabumi.
Belum sampai di rumahnya.
Duh, jangan-jangan ada apa-apa lagi di jalan.
Kalau ada apa-apa di jalan, ya Allah.
Mudah-mudahan Adriana selamat sampai di tujuan ya Allah.
Jangan sampai dia ada apa-apa ya Allah.
Lindungi anak hamba ya Allah.
Bisa ke rumah sekarang nggak, A?
Aku mau ada hal penting yang mau aku sampaikan.
Aku udah mau pulang ke rumah.
Ya sebentar aja, A.
Pokoknya aku tunggu di rumah ya.
Kok kayaknya penting banget sih.
Sampai-sampai gue harus ke rumahnya segala.
Abah mah tuh beuki.
Salam.
Bang.
Bah, Rayanya ada? Oh, ada.
Aja.
ya makasih pak
Masuk ke dalam, Kemot ya.
Kalau keluar mah keluar weh.
Ari kamu teh bolos bahasa Indonesia.
Ya udah deh, Bah. Punten kalau gitu. Om, Bah, dalam ya. Ah, lain.
Bos, mabal. Kenapa? Enggak. Mondi.